Kamila. Dan asal lo tahu, Do, semua ini nggak mudah. Ini keputusan yang sangat berat.
Gua dan juga Fadil. Tapi kita terpaksa melakukan semua ini. Jadi gua harap lo ngerti dan jangan salah paham lagi. Sekarang lo udah ngerti kan? Jadi gua minta, tolong jangan bersikap sembarangan lagi. Permisi. Taufan, mau ke mana kamu? Aku mau ke rumah sakit Andara.
Fadil mau ketemu sama aku. Dan sepertinya dia juga mau menunjukkan kekesalannya sama aku. Tunggu, tunggu. Ada apa?
Emang gue harus ikut. Ya, bagus. Memang udah seharusnya begitu. Ini semua ulah lo. Jadi lo juga harus bertanggung jawab.
Aku, Taufan sama Fadil selesaikan. Kamu di
Sini aja. Nomor yang Anda tuju.
Ya Allah, Mila. Kamu ada di mana? Taufan, Ini Mama bawain makanan buat kamu. Mama. Mama suapin ya. Papa, Mama. Bisa tinggalin Taufan sendirian?
Tolong jangan ganggu dulu, Ma. Tovan. Memang.
yaudah aku ambil kava dulu ya
Kamu pikirkan kesehatan kamu sendiri. Maaf, Pak. Taufan nggak.
Kok. Insya Allah Taufan nggak apa-apa. Kalau memang papa dan mama sayang sama
Mau istirahat ya. Ya udah, Ma. Ayo kita keluar aja. Biarkan Tovan sendiri. Tapi, Pa. Ma, ini permintaan Tovan sendiri kan. Udahlah.
Perlu waktu untuk dirinya sendiri dulu.
Kita pulang aja. Taufan, Papa sama Mama pulang dulu. Tapi benar ya, kamu nggak apa-apa sendirian.
Allah nggak apa-apa. Kan di sini ada suster dan dokter.
Baik-baik ya, sayang ya. Iya, Ma. Mama pulang dulu ya, sayang. Iya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesalahpahaman ini harus selesai hari ini juga. Harus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mila udah pulang? Iya, Ana. Ana, makasih.
Kamu udah bantuin aku untuk ngejagain Kava. Oh iya, Mila.
Meluruskan semua kesalahpahaman ini.
Kalau tiba-tiba terjadi apa-apa sama lu gimana?
Gue gak akan pergi.
Kalau situasinya nggak seperti ini, Van.
Dan ini semua karena lu.
Lu udah kelewatan sama gue, Van.
Lu udah janji sama gue kan?
Lu akan menjaga Kamila baik-baik.
Tapi lo malah menghancurkan Kamila.
Sudah membuat Kamila kecewa.
Dan lu membuat Kamila menangis, Van.
Makanya, sekarang gue harus ketemu sama Kamila.
Gue harus meluruskan semua yang udah lo berantakin, Van.
Terus kalau udah ketemu sama Kamila,
lo mau membongkar semua rahasia ini